Dewi, ibu rumah tangga sekaligus penjual makanan ayam bakar ini.
Begitu menggantungkan usahanya pada LPG 3 kg alias gas melon.
Dewi dan ibunya sudah menjadi pengguna LPG melon.
Sejak awal program konversi minyak tanah ke LPG subsidi 3 kg ini.
Dewi setidaknya membutuhkan 5 tabung gas melon setiap 2 hari sekali.
Untuk menjalankan usahanya berjualan ayam bakar dan goreng.
Sebelumnya Dewi sudah mencoba menggunakan LPG 12 kg.
Namun dirasa lebih boros dibandingkan yang subsidi.
Pakai gas melon dalam 2 hari sekali itu perlunya 5 tabung. Dan 5 tabung itu selalu pergantian itu 5 tabung, 5 tabung. Makanya kalau sampai pakai gasnya besar ya mohon maaf ya. Oh, pengeluaran lebih besar. Mudah-mudahan nanti nggak ribet ya pembeliannya. Saya sih kalau memang untuk lebih baik sih nggak masalah ya.
Namun untuk pemerintah ditata biar lebih rapi.
Cuman alangkah baiknya nanti kita juga pembeliannya juga jangan dipersulit gitu aja sih.
Kekhawatiran Dewi ini muncul lantaran pemberlakuan kebijakan pembelian ini.
Akan dimulai sejak 1 Januari 2021.
Konsumen atau pengguna sudah harus terdata dalam sistem berbasis web dan atau aplikasi.
Aturan penjualan LPG 3 kg juga hanya bisa dilakukan pada penyalur.
Atau agen resmi LPG Pertamina.
Sehingga pembelian di warung atau pengecer lainnya tidak lagi bisa dilakukan.
Hal itu ditandai dengan terbitnya keputusan Menteri ESDM nomor 37 tahun 2020.
Dan keputusan Dirjen Migas nomor 99 tahun 2020.
Dalam aturan tersebut, proses pendataan pengguna LPG subsidi.
Dilakukan oleh Badan Usaha Penerima Penugasan Penyediaan.
Dan pendistribusian LPG tertentu.
Ke dalam sistem berbasis web atau aplikasi yang telah dibuat.
Pendataan akan menjadi dasar.
Bagi pengklasifikasian tiga jenis konsumen yang berhak membeli.
Kementerian ESDM menyebut ada tiga jenis konsumen.
Yang berhak atau diperbolehkan menggunakan LPG 3 kg.
Yaitu konsumen rumah tangga, konsumen usaha mikro, petani,
Dan nelayan sasaran yang telah menerima pembagian paket konversi dari pemerintah.
Adapun pembelian LPG 3 kg melalui pendataan KTP ini.
Ditujukan agar distribusinya lebih tepat sasaran.
Serta menghindari penyalahgunaannya.
Selanjutnya dilakukan pemadanan data pengguna LPG subsidi sesuai nama.
Sesuai alamat, melibatkan peringkat kesejahteraan.
Dari kementerian atau lembaga terkait.
Kemudian pengguna LPG yang telah terdata itulah.
Yang dapat membeli LPG subsidi nantinya.
Itu pun akan diatur juga pembatasan volume pembelian per bulan per pengguna.
Pertamina Patra Niaga sudah melakukan uji coba pendataan ini di 5 kelurahan.
Menghabiskan 3 sampai 4 tabung gas melon per bulan.
Pertamina juga memahami bahwa kebutuhan konsumen usaha mikro akan lebih banyak dari itu.
Sehingga masih akan berhitung bersama regulator untuk kriteria pembatasan jumlah pembelian.
Nah, sekarang kita rubah ke sistem digital gitu ya.
Jadi namanya by name, by address itu akan tercatat secara digital.
Nah, jadi masyarakat nanti kami harapkan.
Kami menghimbau pada saat membeli datang ke pangkalan membawa KTP atau KK gitu ya.
Sehingga bisa dicocokkan.
Nah, sama seperti di 5 kelurahan sebelumnya.
Ini tidak ada pembatasan ya, artinya masyarakat bisa membeli as usual.
Cuman kita akan mendata berdasarkan nama, alamat, nomor KTP atau NIK-nya.
Sebelum implementasi dimulai pada tahun 2020.
Pertamina masih melakukan sosialisasi di tingkat penyalur atau pangkalan.
Bahwa pembeli yang membeli gas melon di pangkalan diharapkan membawa KTP atau kartu keluarga untuk pendataan.
Pertamina optimistis mekanisme ini akan efektif untuk membuat LPG subsidi ini tepat sasaran dan susah untuk disalahgunakan.
Desyari Tonang, Maria Oktober, Jakarta.